Seorang bayi berusia 1,5 bulan selamat dari terjangan banjir lahar hujan Gunung Marapi di Kabupaten Tanah Datar, Sumatera Barat.
Bayi bersama keluarganya terseret dan terjebak banjir lahar selama setengah jam.
Sebanyak 144 warga Nagari Rambatan, Kabupaten Tanah Datar, Sumatera Barat, bertahan di posko pengungsian di kantor Nagari.
Warga belum berani kembali ke rumah setelah banjir lahar hujan Gunung Marapi yang terjadi pada Sabtu malam lalu.
Salah satunya adalah Virgian dan keluarganya yang selamat dari terjangan banjir lahar hujan.
Saat banjir lahar hujan datang, Virgian bersama istri dan kedua anaknya yang berusia 3 tahun dan 1,5 bulan.
Sempat terseret lalu terjebak banjir lahar selama setengah jam.
Virgian sempat mencoba menyelamatkan diri.
Namun air bandang datang dengan cepat.
Virgian yang menggendong kedua anaknya terseret lalu tersangkut di sebuah pohon.
Teriakannya meminta tolong mengundang warga datang dan membantu.
Keluarga Virgian selamat, termasuk si buah hati yang masih sangat kecil.
Gitu kan. Itulah dia yang langsung terjun nolong bayi.
Langsung bawa ke sini. Itu malam itu saya sama teman itu di gunung-gunung dekat terminal.
Satu malam, besok paginya baru ke rumah sakit.
Dari diperiksa rumah sakit gimana bang kondisinya abang berempat? Ada
Saya kaki saya sih tidak di ronsen, tidak ada patah, tidak ada apa.
Istri saya periksa perutnya tidak apa-apa.
Jadi saya bilang udah saya pulang aja, jalan aja saya bilang.
Kabupaten Tanah Datar diterjang banjir lahar hujan.
Puluhan warga ditemukan dalam kondisi meninggal dunia.
Sementara belasan lainnya masih dinyatakan hilang dan dalam proses pencarian.
Rio Yohanes, Kompas TV, Tanah Datar, Sumatera Barat.